Nggak tau orang capek.
Apa ya? Kalau dia.
Pria yang duduk di sofa dalam video ini tampak tak berdaya menerima serangan dari seorang wanita.
Keluarga pria ini telah melaporkan penganiayaan kepada polisi.
Kapolres Penjaringan AKBP Imam Rifai Selasa malam mengatakan.
Bahwa peristiwa itu terjadi di kediaman yang bersangkutan di kawasan Pantai Mutiara Pluit.
Pria berinisial HT itu dalam kondisi sakit akibat stroke.
Sementara wanita yang memukulnya adalah istrinya berinisial M.
Peristiwa itu terjadi pada 11 Desember lalu.
Polisi sejauh ini sudah melakukan olah tempat kejadian perkara.
HT sudah divisum.
Ia mengalami luka di wajah akibat pukulan benda tumpul.
Polisi juga menahan M yang kemudian diminta menjalani pemeriksaan di Rumah Sakit Jiwa Grogol, Jakarta Barat.
Ada indikasi bahwa pelaku ini mengalami stres berat atau indikasi adanya gangguan jiwa.
Kemudian oleh anggota diarahkan yang bersangkutan ke rumah sakit jiwa di Grogol.
Dan dari rumah sakit jiwa menyatakan bahwa perlu dilakukan.

Kurang lebih 2 minggu untuk didapatkan hasil sebenarnya.
Yang bersangkutan apakah mengalami gangguan jiwa atau stres atau dan lain sebagainya.
Jika tidak ditemukan gangguan kejiwaan, pelaku akan dikenakan pasal penganiayaan.
Gunawan Sugro, Jakarta.